Pemerintah memutuskan untuk tidak memberangkatkan jemaah haji pada tahun 2020 atau tahun 1441 Hijriah ini.
Saya ulangi, pemerintah memutuskan untuk tidak memberangkatkan jemaah haji pada tahun 1441 Hijriah atau tahun 2020 ini.
Menteri Agama Fahrul Razi telah memutuskan untuk membatalkan keberangkatan haji tahun 2022.
Kebijakan ini diambil demi keselamatan calon jemaah di tengah pandemi COVID-19.
Selain itu, hingga kini Arab Saudi belum memberikan kepastian tentang penyelenggaraan ibadah haji tahun ini.
Pemerintah akan melakukan pengembalian biaya perjalanan ibadah haji atau BIPIH kepada calon jemaah haji yang sudah melunasi pembayaran.
Hal ini diatur dalam keputusan Menteri Agama Nomor 494 Tahun 2020.
Juru bicara Kementerian Agama, Oman Faturahman menjelaskan.
Calon jemaah yang telah lunas pembayarannya dapat diberangkatkan tahun depan.
Kemudian nanti dana manfaatnya hasil pengelolaan itu tahun depan akan diberikan sepenuhnya secara khusus kepada masing-masing jemaah nilai manfaatnya itu.
Itu seandainya biaya pelunasannya tidak diambil.
Nah, akan tetapi kalau seandainya jemaah mau mengambil biaya pelunasan BIPIH-nya itu mungkin untuk keperluan sekarang yang diperlukan gitu ya.
Ya, itu juga dimungkinkan.
Ada sejumlah prosedur pengajuan pengembalian Bipih.
Calon jemaah dengan jalur reguler bisa mengajukan permohonan melalui Kemenag, kabupaten atau kota.
Dengan menyertakan bukti asli setoran lunas BP, fotokopi rekening buku tabungan, fotokopi KTP, dan nomor telepon.
Permohonan diteruskan ke Dirjen Penyelenggara Haji Kemenak Pusat.
Lalu ke Badan Pengelola Keuangan Haji BPKH, kemudian ditransfer ke bank penerima.
Seluruh proses ini akan memakan waktu kurang lebih 9 hari.
Sementara, jemaah khusus melalui pihak penyelenggara atau biro travel bisa mengajukan langsung pada Kemenag Pusat.
Namun hingga kini, pengusaha travel haji mengaku masih belum mendapatkan arahan teknis lebih lanjut terkait pengembalian dana ini.
Namun kalau untuk pengembalian sampai saat ini kami masih menunggu arahan dari Kemenag dan BPKH.
Nah, ini sedang digodok.
Baik itu dari Kemenag sendiri, dari BPKH, dan dari asosiasi.
Kami menunggu juga dari keputusan yang nanti akan disampaikan kepada kami semua.
Walaupun begitu, tidak semua calon jemaah hendak mengambil kembali Bipih yang telah dibayarkan.
Mereka berharap tetap dapat menjalankan ibadah haji setelah kondisi penyebaran COVID-19 semakin menurun.
Karena tujuannya kita untuk berangkat haji, jadi ya kita tidak ada keinginan untuk mengambil kembali ya.
Jadi kita menunggu untuk mendapatkan rescheduling kira-kira kapan. Gitu.
Saya nggak tahu apakah tahun depan atau mungkin tahun depannya lagi, saya juga masih belum tahu.
Dari total 221 ribu kuota haji Indonesia, sebanyak 198.756 jemaah sudah melunasi BP.
Termasuk 15.476 di antaranya adalah jemaah jalur khusus.
Putri Demes, Urip Handoyo,